Kita awali berita dari Sidoarjo.
Akibat ban mobil meletus.
Sebuah minibus berpenumpang 6 orang jamaah umroh asal Sumenep, Madura terguling.
Setelah menabrak pembatas jalan di Jalan Tol Bandara Juanda Sidoarjo Selasa siang.
Akibatnya keenam jemaah gagal berangkat umroh karena mengalami luka-luka.
Beginilah kondisi enam orang jamaah umroh.
Sesaat minibus yang mereka tumpangi terguling di jalan tol Bandara Juanda Selasa siang.
Badan minibus melintang memenuhi separuh badan jalan dan dalam kondisi rusak parah.
Kecelakaan bermula saat minibus hendak mengantar rombongan jamaah umroh.
Menuju Terminal 1 Bandara Juanda, Sidoarjo.
Namun naas, salah satu ban mobil tiba-tiba meletus.
Dan akhirnya menabrak pembatas jalan dan terguling.
Akibat kecelakaan ini, seluruh penumpang gagal berangkat umroh.
Satu di antaranya mengalami luka berat dan lima lainnya luka ringan.
Laka tunggal juga terjadi di Desa Kosari, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban, Selasa dini hari.
Diduga akibat sopir mengantuk, sebuah truk tangki bermuatan semen curah.
Menghantam bengkel las milik Mustari yang berada tepat di pinggir jalur utama Tuban Bojonegoro.
Akibat peristiwa ini, hampir separuh bangunan bengkel hancur.
Bahkan sebuah mobil pick up yang terparkir di samping bengkel ikut rusak.
Sementara itu, sopir truk tangki mengalami luka pada bagian.
Kaki dan dada dan dilarikan ke Puskesmas Soko.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.